Panitia Penyelenggara Ibadah Haji atau PPIH Debarkasi Surabaya mempunyai program sedekah atau infak pada jemaah haji.
Penarikan infak atau sedekah dilakukan PPIH Debarkasi Surabaya setibanya jemaah haji di asrama haji pada Senin siang.
Selain dilakukan pemeriksaan kesehatan dan dokumen, jemaah haji juga ditarik infak oleh PPIH Debarkasi Surabaya.
Petugas membawa kotak infak akan berkeliling jemaah haji ke jemaah haji untuk menarik uang sedekah dan jemaah haji bisa menyedekahkan uangnya mulai dari 50.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Menurut Ketua PPIH Debarkasi Surabaya, Husnul Maram, penarikan infak ini sudah jadi program tahunan saat pemulangan jemaah haji.
Nantinya uang infak jemaah haji yang terkumpul akan diserahkan ke Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas untuk kegiatan sosial.
Penarikan uang infak ini dilakukan saat pemulangan jemaah.
Haji kloter pertama hingga terakhir nanti.
Pada pelaksanaan ibadah haji tahun lalu, terkumpul dana infak mencapai 137 juta rupiah. Itu ada surat permohonan.
pemulangan jum'ah haji yang terkumpul di badan amil zakat nasional atau basnas untuk kegiatan sosial